Supaya Michelle gak perlu dikeluarin dari sekolah.
Ya demi gue kayak bisa gak?
Sorry ya Al ya.
Pokoknya kasus ini bakal terus berjalan, titik.
Gue nyesel bersekutu sama lo.
Pokoknya mulai sekarang, kita nggak usah kerja sama lagi.
Dan gue akan pastiin dan buktiin.
Michelle gak bersalah. Ya terserah lo aja.
Lo cari aja.
Kalau Michelle tuh gak salah.
Ih, nyebelin banget sih.

Kangen lagi sama gue. Pasti karena Rara emang masih ada.
Perasaan.
Dia kok bisa tahu gue lagi pergi sama Rara sih?
Gue gak bakal biarin Kak Vero terus ngikutin gue sama Rara.
Pak Davin kenapa sih?
Rara kenapa tiba-tiba ngelepas pegangannya di pinggang gua sih?
Apa dia lagi jaga perasaan Kak Vero?
Apa iya Rara suka sama Kak Vero?
Beraninya dia makin.
beraninya dia makin takut
Gua bakal tunjukin kemampuan gua yang sebenarnya.
Gua gak bakal biarin lo lolos begitu aja.
Beraninya dia makin ngebut.
Gua bakal tunjukin kemampuan gua yang sebenarnya.
Gua gak bakal biarin lo lolos begitu.
Aja.
Daripada kamu ngebut-ngebut gini.
Mending kita minggir dulu deh.
Udah kamu tenang aja, Ra.
Kalau aku berhenti.
Aku takut kamu bakal milih Vero lagi, Ra.
Kalau Kak Vero gak bakal nyerah gitu aja.
Biar Kak Vero gak ngikutin terus.

Davin sengaja masuk gang kecil lagi.
Lo bakalan nyesel bermain-main dengan Vero.
Pokoknya lo tenang aja.
Biar dia jujur.
Kayak kita salah ruangan deh.
Salah ruangan sih?
Tadi denger sendiri kan suster yang di IGD aja bilang.
Kalau Arin itu dipindahin di kamar Mawar 102.
Ini kamarnya tadi.
Ya liat aja tuh mulut lo kayak Arin.
ya engga sih
ya engga masalah kita salah kamar

Kita salah kamar.
Yaudah yuk.
Akhirnya ada juga.
Yang jenguk nenek.
Semalam nenek sendirian.
Gak ada yang nemenin nenek.
Nenek senang sekali kalian nemenin nenek.
Nenek sakit apa ya?
Semalam tiba-tiba badan nenek memburuk.
Akhirnya nenek diantar ke rumah sakit sama tetangga.
Anak nenek.
Sibuk semua.
Gak mau nemenin.
Nggak mau nganter nenek ke rumah sakit.
Gak mau jenguk.
Udah kalau kayak gitu saya temenin ya, Nek.
Kita kan harus buru-buru.
Lihat dong botol kecap.
Lu tega gitu ngeliat dia.
Tapi kan lu inget juga dong buat diri lu sendiri.
Waktu kita tuh gak banyak, kita cuma.
Waktu itu seminggu loh.
Bentar doang botol kecap.
Gue akan selalu sama lo.
Kalian kenapa berdua di situ?
Al, dengerin dong.
Dia lagi.

Bel, gue yakin kondisi Arin gak separah itu.
Gue mau ketemu sama lo.
Al kan ngobrolnya bisa nanti.
Seperti dugaan gue.
Lo udah bohong sama gue, hah?
Udah bohong kan?
Apa sih?
Al.
Lo tuh kenapa berisik banget?
Udah tau gue lagi sakit.
Lagi pengen istirahat.
Seperti dugaan gue.
Buktinya lo sehat-sehat aja sekarang.
Gue tuh emang sakit parah, tau gak?
Cuma gue bosen aja di rumah sakit.
Makanya gue minta rawat jalan.
Gue tuh bisa bedain mana orang yang beneran sakit sama enggak.
Pokoknya sekarang gue minta sama lo.
Hentikan kasus ini.
Kasus ini bakal terus berjalan sampai si Michelle tuh dikeluarin dari sekolah.
Kalau misalnya dikeluarin dari sekolah.

Mana?
katanya lo rela berkorban demi si michelle
ya udah lah
Aja.
Biar kayak Rifki tuh.
Katanya lo rela berkorban demi si Michelle.
ya udah lah
ikutan keluar aja
ya udah lah
ikutan keluar aja
ya udah lah
Selama ini gue mau kerja sama sama lo.
Buat misahin hubungan Michelle sama Rifki.
Gue juga bakal selalu dukung lo.
Tapi kenapa sekarang lo malah mau bikin Michelle dikeluarin dari sekolah?
Ya ini kan juga bukan ulah gue, Aldino.
Ini terjadi begitu aja.
Supaya Michelle gak perlu dikeluarin dari sekolah.
Pokoknya kasus ini bakal terus berjalan.
Titik.
Gue nyesel bersekutu sama lo.
Pokoknya mulai sekarang, kita nggak usah kerja sama lagi.
Dan gue akan pastiin dan buktiin.
Kalau Michelle nggak bersalah.
Ya terserah lo aja.
Lo cari aja sana bukti kalau Michelle tuh gak salah.
Nyebelin banget sih.